Ya memang betul, Pak.
Ada beberapa hal.
Yang membuat saya.
Meragukan putusan pengadilan itu, Pak.
Andin tidak melakukan itu.
Menghadiri persidangan di pengadilan.
Bapak hadir di situ sebagai saksi.
Betul sekali, Pak.
Saya melihat sendiri.
Posisi Bu Andin sedang berada di samping korban.
Sambil memegang gunting di tangan.
Saya mau minta bantuan Bapak.
Bantuan apa, Pak?
Jangan sampai pembunuh ini lolos.
Saya bisa kasih lebih banyak dari ini.
Saya harus terus mengawasi mereka.
Jangan sampai terjadi hal yang akan merepotkan Pak Al.
Gimana, Pak, kondisi Bapak saat ini?
Apa yang Bapak rasain.
Masih lemes, Bu.
Tapi mendingan dibanding kemarin.
Alhamdulillah ya Pak.
Ya, Pak.
Kemarin ada yang nyariin bapak tuh.
Bu Andin. Apa benar?
Yang.
Suaminya.
Siang, Bu Yuli.
Apa kita sudah bisa ketemu dengan Pak Jajah?
Bapak di mana ya?
Saya depan ICU nya, Bu.
Saya keluar sekarang ya, Pak.
Baik, makasih, Bu.
Tamunya udah datang tuh.
Saya keluar dulu ya, Pak.
Gue takut banget.
Gimana kalau Pak Jaja ternyata pernah lihat mobil gue?
Gimana kalau dia lihat gue keluar dari rumah itu?
Apa kondisi bapak udah membaik dan bisa diajak bicara sekarang?
Kalau mau bicara silakan, Pak.
Tapi maaf Pak, Bu.
Yang masuk satu orang aja ya.
Biar aku aja ya yang masuk.
Aku aja yang duluan.
Pak Rafael, saya duluan.
Ya, silakan duluan.
Apa kondisi bapak udah membaik dan bisa diajak bicara sekarang?
Kalau mau bicara silakan, Pak.
Tapi maaf Pak, Bu.
Yang masuk satu orang aja.
Ya.
Biar aku aja ya yang masuk.
Aku aja yang duluan.
Pak Rafael, saya duluan.
Ya, silakan duluan, Pak.
Ini kasusnya Mbak Andin, kakak aku.
Biar aku aja yang bicara sama Pak Jaja.
Kamu kenal sama Pak Jaja?
Aku aja yang duluan.

Gimana keadaannya, Pak?
Papa.
Masih ingat dengan saya?
Ini Pak Nino.
Suaminya Bu Andin.
bagaimana keadaan pak jajan
Belum ingat.
Saya El Nino Prasetya, Pak.
Yang tinggal di klaster.
Tempat Bapak kerja dulu.
Maaf Pak, saya datang kemari.
Ada beberapa hal yang ingin saya tanyakan sama Bapak.
Kasus yang menimpa Andin dulu.
Bukankah kasus itu sudah lama selesai?
Dan Bu Andin.
Iya, memang betul, Pak.
Ada beberapa hal.
Yang membuat saya.
Meragukan putusan pengadilan itu, Pak.
Andin tidak melakukan itu.
Aku
Bapak hadir di situ sebagai.

Apa?
Yang Pak Jaja.
Ucapkan di persidangan.
Sebagai saksi pada saat itu.
Kebenaran yang sesungguhnya.
Pak. Pak Jaja.
Dok, sus.
bapak tolong keluar dulu ya
kondisi pasien darurat
Kondisi pasien darurat.
Gimana, kamu udah bicara sama Pak Jaja?
Lalu gimana, Pak?
Apa yang terjadi di dalam?
Saya juga nggak tahu. Tadi saya coba untuk bertanya, tapi tiba-tiba kondisi Pak Jaja ngedrop.
Saya juga nggak tahu kenapa.
Terus gimana keadaan suami saya, Pak? Bapak!
Ibu tenang dulu ya, Bu. Saya juga nggak tahu kondisinya seperti apa, tapi lagi ditanganin sama dokter, ada suster juga.
Jadi doain aja mudah-mudahan Pak Jajang gak kenapa-napa ya, Bu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lebih rileks, lebih tenang, lebih.
Lebih kelihatan seneng, ada apa?
Ada kejadian apa di kampus tadi?
Ayo cerita sama papa.
Papa percaya gak sih, Pak, sama namanya takdir?
Papa percaya sama takdir?
Karena manusia boleh berusaha.
Tapi pada akhirnya Allah juga yang menentukan apa yang terbaik buat kita.
Memang rencana Allah kelihatannya tidak semuanya indah.
Tapi kamu harus percaya.
Bahwa itu yang terbaik buat kita.
Dan pada akhirnya.
Pasti kamu akan tahu.
Kalau itu yang terbaik.
Yaudah.

tapi kok pasara
aku kan sudah minta
tadi buka mad zona
kamu dil spencer
Benar yang dibilang sama Kak Rafael.
Emang udah ditakdirkan sama Tuhan untuk saling bertemu.
Bahkan sebelum kita lahir.
Nama jodoh untuk masing-masing manusia itu udah dituliskan sama Tuhan.
Dan semesta akan bekerja dengan caranya sendiri.
Untuk mempertemukan mereka berdua.
Di waktu yang tepat.
Iya ya, sebelum ada kejadian kematian Roy pun.
Aku dan Mas Al juga sering dipertemukan berkali-kali.
Kira-kira pendapat Mas Al tentang ini apa ya?
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.